Berawal dari aktivitas di dunia seni lukis dengan kanvas.
Seorang warga di Pasuruan, Jawa Timur mencoba melukis pada media pipa.
Hasil karya seninya ini bisa dijadikan lampu hias.
Yang dijual dengan harga mencapai Rp350.000.
Sekilas wadah lampu ini seperti terbuat dari kertas.
Namun, jika dilihat dari dekat, bahannya terdapat pipa PVC atau paralon.
Wadah lampu ini dibuat oleh seorang pria bernama Taufik Suwandi.
Warga Desa Kenep, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Beragam gambar mulai dari tokoh pewayangan, kupu-kupu, naga, burung kakatua,
Merpati, tokoh kartun Hello Kitty, gemerlap bintang di langit.
Serta lafaz Allah menjadi sumber inspirasi Taufik membuat wadah lampu.
Taufik membuat dua jenis wadah lampu.
Ada yang untuk diletakkan di meja dan ada juga yang ditempel di dinding.
Dilihat dari tingkat kesulitannya ya memang sangat sulit.
Karena memang kita butuh ketelatenan, keterampilan, juga kesabaran.
Karena ini bentuk-bentuk seni.
Seninya gambar apa saja ini, Mas?
Ini relatif tergantung permintaan.
Ada gambar kupu-kupu, ada gambar burung, ada lafat, juga ada seperti gambar elang.
Termasuk wayang ini, Mas?
Termasuk wayang juga ya.
Hasil karyanya mendapat respon positif dari konsumen.
Bandung kok tertarik ini gimana, Pak?
Iya, aku suka sama lampu ini.
Ya bagus aja, tertarik sama lagu ini.
Untuk harganya tidak ada masalah ya.
Jadi sangat tertarik, Mbak, ya.
Dalam 2 hari, Taufik mampu menghasilkan satu set wadah lampu.
Meski usahanya baru dirintis beberapa bulan.
Karyanya sudah laku dijual ke Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Denpasar, Surabaya, dan Malang.
Harga wadah lampunya mulai dari Rp80.000 sampai Rp350.000.